Ya, kebebasan berekspresi dan UU ITE nampaknya memang sulit ya untuk bersahabat.
Nah, membahas hal ini bergabung bersama kami ada Ellen Kusuma,
Mbak Ellen, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Puspa.
Oke, Mbak Ellen, SafeNet menerima laporan nggak sih dari pelanggaran UU ITE?
Yang mungkin diunggah oleh Tara Basro ini.
Karena kami lihat dari postingan terakhir Tara Basro.
SafeNet juga ikut berkontribusi atas kasus ini?
Betul, jadi kemarin sore itu sebenarnya Sasmed sempat berkomunikasi dengan Tara Basro.
Jadi Tara Basro bertanya nih, karena dia khawatir kan tiba-tiba ada statement bahwa.
Postingan dia dianggap pornografi oleh Kominfo dan bisa dikenakan pasal 27 ayat 1 UU ITE.
Nah, dari situ kemudian kita mencari tahu kan postingan apa gitu yang dimaksud.
Ternyata kita lihat ini kan sebenarnya postingan yang membahas.
Jadi kita juga heran itu kenapa tiba-tiba ada pelabelan bahwa postingan ini adalah postingan pornografi itu.
Itu kayak di luar konteks banget gitu.
Oke, nah kemudian bagaimana SafeNet menanggapi konten yang bertujuan tadi untuk body positivity?
Sebagai hal yang kemudian memantik peringatan nih dari Kemkominfo.
Kita melihat itu pernyataan yang sangat gegabah sekali sih dari pihak Kominfo ya.
Untuk melabel sesuatu yang sesungguhnya bahkan dari.
Warganet sendiri yang pertama kali impression mereka itu adalah positif itu.
Dan Kominfo dengan gegabah melabel itu sebagai pornografi.
Ini kita melihatnya kayak.
Kenapa sih ketika melihat ada tubuh perempuan terpampang di media sosial,
Langsung yang menjadi sorotan adalah bahwa itu adalah pornografi.
Padahal kan tidak melulu tubuh perempuan itu tampil sebagai objek seksual semata gitu.
Jadi ketika
Langsung disorot sebagai pornografi, kita justru wondering ini, apakah Kominfo tidak melihat konteksnya secara keseluruhan gitu saat mengeluarkan statement itu.
Oke, tapi sebelumnya Mbak Ellen, Kepala Biro Humas Kominfo Ferdinand Setu mengatakan konten Tara ini telah quote unquote ya, menafsirkan ketelanjangan dan juga memenuhi unsur pasal 21 ayat 7 Undang-Undang ITE.
Tapi dalam pasal tersebut sebetulnya disebutkan tidak indikator telanjang itu seperti apa?
Jadi begini, kalau misalnya kita berbicara tentang pasal 27 ayat 1 UU ITE, itu sebenarnya membahas tentang informasi dan atau dokumen elektronik yang memuat konten melanggar kesusilaan.
Sedangkan kalau misalnya kita cek, kesusilaan itu sendiri tidak didefinisikan dengan jelas, baik di UU ITE maupun di KUHP gitu.
Nah, kalau misalnya mengacu pada menafsirkan ketelanjangan,
Saya duga nih ya, karena tidak ada statement bahwa itu terkait dengan undang-undang anti pornografi ya.
Tapi di Undang-Undang Anti Pornografi itu sendiri memang pada pasal 4-nya menyebutkan salah satu indikator dari produk pornografi itu adalah yang menunjukkan ketelanjangan atau mengesankan ketelanjangan.
Tetapi bila dilihat dari poin penjelasan yang ada di Undang-Undang Anti Pornografi itu sendiri, itu disebutkan bahwa misalnya nih yang.
Yang mengesankan ketelanjangan itu adalah yang telanjang tetapi ditutupi, namun masih menunjukkan alat kelamin secara eksplisit.
Nah, kalau misalnya definisinya demikian kan otomatis sebenarnya postingan Tara Basro tidak termasuk sama sekali karena tidak ada alat kelamin yang ditunjukkan dengan eksplisit gitu.
Oke, Mbak Ellen, kemudian bagaimana dengan konsumsi media sosial?
Anak di bawah umur nih, patutkah sebagai influencer atau mungkin public figure memikirkan kontennya untuk ramah anak?
Begini, kalau kita ngomongin tentang media sosial, media sosial ini kan sebenarnya ranah publik ya.
Tidak bisa mengatur seluruh orang hanya untuk.
Bukan berarti kita tidak concern dengan publik, dengan anak ya, yang anak-anak yang mengonsumsi media sosial gitu.
Tetapi anak mengonsumsi media sosial ini.
Apakah mereka dibiarkan bernavigasi sendirian di media sosial?
Baiknya kan memang ada orang tua yang membantu mereka untuk menavigasi di media sosial.
Karena usia anak itu semuanya berada di bawah tanggung jawab orang tua juga.
Jadi kita juga mengimbau para orang tua untuk ya memperhatikan apa yang dikonsumsi oleh anaknya di media sosial.
Oke, jadi jika ada pernyataan tadi akan berbenturan dengan kebudayaan dan keagamaan.
Kembali lagi kepada individu masing-masing begitu ya Mbak Ellen.
Iya, betul sekali.
Oke, Mbak Ellen, ini kita tahu behaviornya masyarakat Indonesia melihat foto seperti ini ya.
Kadang juga menyebar tanpa ada ikut sertanya pesan atau caption.
Padahal kalau kita lihat captionnya jelas tersirat bahwa ada body positivity message di sana.
Kemudian harus bagaimana sosialisasi mungkin termasuk dari SafeNet supaya warganet bisa konsumsi konten secara lengkap nih?
Jadi begini, internet sudah masuk ke Indonesia kan sudah cukup lama ya.
Harusnya turut berkembang bersama keberadaan internet itu sendiri kan.
Berarti yang bisa diharapkan adalah warganet kalau mengonsumsi sesuatu jangan lepaskan itu dari konteksnya.
Jadi kalau mau mengonsumsi sesuatu ya di media sosial ya, perhatikan konteksnya sebelum melakukan misalnya pelabelan-pelabelan yang bisa misleading seperti yang dilakukan oleh Kominfo kemarin.
Terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.